Berikutnya, nenek pingsan saat berebut sembako dari Presiden Jokowi.
Selalu ramai ya, antusiasme warga terjadi saat Presiden Joko Widodo tiba di pasar tradisional Johar Karawang.
Di Kelurahan Adiarsa Barat, Kabupaten Karawang, Jawa Barat pada Kamis siang.
Seorang wanita lansia bahkan jatuh pingsan akibat terhimpit dan berdesak-desakan dengan warga lainnya.
Dan di lokasi tersebut Presiden Jokowi membagikan paket sembako serta kaos kepada warga termasuk juga pedagang yang ada di Pasar Johar Karawang.
Nah, banyaknya warga yang hadir dan berdesak-desakan ini membuat sebagian warga kecewa karena tidak mendapatkan jatah sembako gratis.